Dan berikutnya, saudara, berita pilihan yakni berita atau balita dianiaya oleh pengasuh.
Kita lihat, pengasuh yang menganiaya putri seorang selebgram di Malang, Jawa Timur akhirnya ditangkap.
Polisi tengah mendalami kemungkinan adanya penganiayaan lain pada balita tersebut.
Pengasuh anak selegram Agnia Punjabi ditangkap setelah menganiaya putri sang majikan.
Yang berusia 3,5 tahun di Malang, Jawa Timur.
Perempuan berinisial IPS ini telah bekerja selama 1 tahun di rumah orang tua korban.
Akibat penganiayaan, korban mengalami sejumlah luka lebam dan tengah didampingi untuk menjalani proses pemulihan trauma.
Tindakan keji pelaku dilakukan pada Kamis dini hari lalu saat orang tua korban sedang tidak berada di rumah.
Perbuatan pelaku terungkap melalui bukti rekaman CCTV.
Polisi pun telah memeriksa 4 orang saksi.
Termasuk orang tua korban dan asisten rumah tangga lainnya. Motif berdasarkan hasil penyidikan dalam BAP.
Pengakuan dari pelaku motifnya adalah
Tersangka ini merasa jengkel dengan korban.
Akibat ketika itu korban ingin diobati karena bekas cakaran yang ada di tubuh korban.
Namun korban menolak, tidak mau.
Selain itu juga pengakuan dari tersangka.
Faktor pendorong personal pengakuan tersangka pada saat itu ada salah satu anggota keluarga dari tersangka yang sedang sakit.
Namun itu tidak bisa dijadikan alasan pembenar apa pun untuk melakukan kekerasan terhadap anak.
Menurut ibu korban, awalnya tersangka mengaku korban lebam karena jatuh di kamar mandi.
Namun karena melihat luka yang tidak wajar, ibu korban kemudian mengecek CCTV.
Itu anak saya disiksa 1 jam lebih.
Disiksa itu dalam artian anak saya lari ke sana ke sini dikejar.
Tidak ada yang menolong karena pada saat itu kamarnya dikunci.
Dan itu pada saat sahur semua mbak-mbak saya dibawa sahurnya di basement.
Dan untuk menutupi itu semua, Sus ini membiarkan anak saya untuk di dalam kamar dikunci, tidak.
Perbuatannya, tersangka dijerat pasal 80 ayat 2 Undang-Undang RI Nomor 35 Tahun 2014 dengan ancaman hukuman 5 tahun penjara. Polisi juga mendalami kemungkinan adanya penganiayaan lain.
Tenaga kerja tersangka. Hilda Nusantara, Kompas TV, Malang, Jawa Timur.